Putra pedangdut Lilis Karlina berinisial RDI yang masih duduk di kelas 3 SMP.
Ditangkap saat narkoba Polres Purwakarta pada Minggu karena tertangkap tangan mengedarkan narkoba.
Dari tangan remaja 15 tahun ini, polisi menyita ratusan butir narkoba golongan satu berbagai jenis.
Polisi juga menangkap pria berinisial I, 26 tahun, yang diduga tangan kanan RDI.
Untuk mengedarkan narkoba hingga keluar kota seperti Karawang dan Subang.
Lilis Karlina sendiri enggan memberikan komentar perihal kasus yang menjerat putranya itu.
Dengan menggunakan pakaian serba hitam dan menutup wajahnya.
Pedangdut yang terkenal dengan goyang Karawang ini berusaha kabur dari awak media.